Warga lereng Gunung Slamet di Purbalingga, Jawa Tengah menggelar acara tradisi budaya yang disebut Festival Gunung Slamet.
Festival berlangsung sampai hari ini dan berbagai kegiatan budaya digelar dalam festival yang diadakan untuk kedua kalinya ini.
Inilah proses pengambilan air di sumur Sikopiah di lereng Gunung Slamet Purbalingga, Jawa Tengah.
Air diambil dan dimasukkan ke lodong bambu yang dibawa warga.
Air yang berasal dari Tuk Sikopiah itu dibawa warga dengan lodong melintasi bukit di area Gunung Slamet dan dikirap hingga ke desa terdekat.
Jarak yang ditempuh sekitar 5 km.
Sesampai di permukiman warga, Lodong disambut masyarakat di sepanjang jalan yang dilalui kirap.
Kirap lodong air dilakukan dengan tujuan agar masyarakat di lereng Gunung Slamet dan Purbalingga semakin menyadari betapa pentingnya air bagi kehidupan.
Yang pertama diawali dengan
Rangkaian pengambilan air dari Tuk Sikopiah yang
Merupakan awal dari kegiatan ini.
Kirap Lodong kali ini juga tercatat di Museum Rekor Dunia Indonesia.
Karena memecahkan rekor kirap dengan peserta terbanyak, yakni 777 orang.